Kita beralih ke berita fashion.
Desainer muda asal Surabaya kembali menunjukkan kemampuannya di tingkat internasional.
Melalui karyanya yang bertema ayam jago.
Melia Wijaya akan tampil dalam New York Fashion Week.
Yang akan dipamerkan dalam ajang New York Fashion Week di Amerika Serikat 7 September mendatang.
Busana ini menjadi satu di antara 12 model rancangan andalannya.
Yang ikut serta dalam pekan mode akbar paling bergengsi di negeri Paman Sam.
Wanita asal Surabaya ini mencoba merubah motif batik ayam menjadi motif sulam.
Yang dikombinasikan dengan teknik bordir dan cetakan.
Bahkan yang paling unik adalah bahannya menggunakan bulu ayam jago asli.
Seperti koleksi ready to wear deluxe.
Hingga mini dress ini.
Semakin terlihat anggun saat diperagakan sejumlah model.
Tema ayam jago menjadi inspirasinya karena terinspirasi dari cerita rakyat Surabaya.
Yang terkenal dengan ayam jago saung galingnya.
Kalau dari ini saya ambil inspirasinya kan dari Sawunggaling.
Jadi ceritanya kan Sawung adalah merak jantan.
Kalau galing adalah ayam jantan.
Dari inspirasi itu kan saya mengambil dari sifat ayamnya.
Sebagai ayam yang tegar.
Sejumlah model mengaku senang karena rancangan busana Melia Wijaya.
Lebih mengenalkan konten lokal Surabaya.
Temanya unik karena mengusung tentang Indonesia.
Jadi bisa menonjolkan karya Indonesia di kancah internasional.
Melia Wijaya merupakan satu di antara enam desainer tanah air lainnya.
Yang ikut dalam ajang New York Fashion Week kali ini.
Bersama lima desainer lainnya,
Ia akan menampilkan rancangan terbaik.